Langsung aja bawa ke pembuangan.
Sampahnya jangan sampai berceceran.
Aduh, gimana kalau gua ketemu lagi sama Wali Sinar di tempat pembuangan?
Gua jadi deg-degan.
Woi, langsung aja buang sekarang, ya.
Disuruh bersihin kandang ayam.
Antum ampe rapi bengong di sini ngelamun nih, ye.
Emang susah sih namanya.
Anak manja ya kagak bisa megang amanah dah.
Antum kalau kagak sanggup jadi santri.
Pulang aja ke pangkuan orang tua di sono.
Soalnya bukannya apa-apa.
Di sini cuma tempatnya orang-orang yang berguna.
Dan bisa memegang amanah.
Berani ngelawan calon ustadz.
Mau hidup antum kagak berkah mau?
Nyuruh-nyuruh gua lu pakai manyun-manyun.
Ya kagak mau ya hak antum.
Tapi itu tandanya antum hianat terhadap tugas.
Orang hianat berarti orang yang kagak bisa menjaga amanah.
Kagak bisa menjaga amanah, itu adalah calonnya ahli neraka.
Mulut lu emang gak bisa dijaga ya.
Sekate-kate kalau ngomong.
Emang udah pernah ke sana lo?
Male bala dari mulut antum ya.
Ana makin yakin kalau antum kagak ada bakat jadi santri.
Kalau saran aneh sebaiknya antum mengajukan surat pengunduran diri.
Daripada menghancurkan hakikat pesantren yang suci ini.
Bukan begitu ya? Ya.
Nah, sekarang aneh hitung deh sampai lima.
Antum mau ngundurin diri.
Apa mau bersihin kandang ayam.

Pakai ngancem salam.
Bukan gue buat nyenengin emak.
Sama megang amanah babe.
Ogah banget gue suruh macul-macul begini.
Gue kan santri.
Masa ya gue suruh nyangkul.
Gue jadi kulit pasar, kulit panggung dapat duit.
Di sini makan cuma sekali.
Pesantren apa markas Jepang?
Ente anak seru ke kebon bukan buat bengong.
Tapi buat macul.
Cangkul kenapa ini?
Di anggur ini kenapa?
Kagak ada yang berhak buat nyuruh-nyuruh gue.
Selain emak gue.
Jagoan lu sini.
Tapi kan ente santri di sini.
Lu gak usah ngatur-ngatur lah.
Jagoan lu di sini lu, ha?
Ane kasih tau ya.
Ane sebagai ketua piket harian.
Ane bertanggung jawab atas tugas piket harian santri.
Karena sudah dikasih amanah sama Ustadz Sepuh.
Ane lapor Ustadz Sepuh sebagai santri yang membanggakan amanah.
Bisa dikeluarkan dari pondok pesantren.
Mau nggak nih macul sekarang nih?
Badan gede kelakuan kayak anak kecil.
Jangan berani-berani ngadu ngadu sama Ustadz Sepuh, ha?
Lu gue gulung lu ngadu-ngadu, hah?
Udah.
Pacul nih tanah, ya.
Ini tanam jagung. Nih.
Bibitnya udah siap.
Lu tanam sendiri.
Lo tanam sendiri.
Tanahnya kalau kagak dicangkul ini bibit gimana mau nanemnya?
Lo tanam sendiri apa lo yang gue pacul?
Gua tanam.
Gua gulung.
Lo nyuruh-nyuruh gue lo?
dari paduka emosi
lu kabur kan
lu kabur lu kabur
Lu kabur, lu kabur. Sono. Ye, tuh Pacul jangan lupa.
Lu sono itu lupa jalan.
Kagak antum, kagak teman antum.
Sama-sama kagak berguna ya.
Demennya bengong aja.
Saya lagi ngelamun.
Ngelamunin apa?
Ada orang kayak kamu ya?
Oh, perkataan antum barusan melampaui batas.
Ana bisa bawa ini masalah ke sidang santri.
Atas kasus penistaan santri senior yang soleh.
Antum makin berani ya.
Mau ane bacain ayat kursi biar antum kebakar semuanya.
Sifat syaitan sama mantum.
Sukanya memusuhi, menentang orang yang soleh kayak anak.
Bosan saya mah dengerin kayak gitu.
Ceramah mulu isinya.
Ane mau kasih antum kesempatan untuk memilih.
Antum mau mengikuti ana sebagai orang soleh.
Apa mau jadi pengikutnya syaitan?
Saya tidak mau mengikuti siapa pun.
Saya mah cuma pengen ikut jiwa yang merdeka.
Masuk ke dalam neraka.
Santri baru semakin
Itu sapunya yang benar, antum.
Sampahnya jangan sampai ada yang ketinggalan.
Ingat ya, harus bersih.
Langsung aja bawa ke pembuangan.
Sampahnya jangan sampai berceceran.
Gimana kalau gue ketemu lagi sama Wali Sinar di tempat pembuangan?
Gue jadi deg-degan.
Langsung aja buang sekarang, ya.
Pak Jaja. Pak Jaja itu wali sinar.
Kok Wali Sinar sih?
Pak Jaja itu petugas kebersihan desa, anak buahnya Pak Kades.
Tapi orang itu bener-bener mukanya mirip banget sama Wali Sinar.
Emangnya Wali Sinar itu siapa sih?
Kok Bang Ovi sampai ketakutan banget gini?
Gak bakalan ngerti.
Ayam, gua tahu hidup lu gak bebas ya di sini ya.
Sama sama gua. Sekarang lu gue bebasin.
Cari makan sendiri biar mandiri lu pada lu.
Nah, ari kamu preman.
Enak pisan di sini juga piknik.
Masa gue disuruh macul? Bukan santri, bukan petani.
Daripada gua macem jangan gua tidur coy. Nyantai sih coy.
Iya ya, bener saya juga bete.
Suruh jagain empang coba.
Mar si Patin tuh datang-datang.
Yang muncul malah si itu tuh santri senior katanya.
Oh, si Pahuk.
Mendingan di sini ya, enak di sini mah ya.
Anginnya juga enak.
Saya ikutan lah di sini ya.
Dewi.
Enak cuy.
Ini ayam-ayam dari mana, Man?
Ayam lepas kali.
Ya iya, gue juga tahu ayam lepas.
Ntar kalau dia buang kotoran sembarangan,
Terus mas masuk ke masjid, kita juga yang kena bersihin.
Iya juga sih.
Iya. Ayo kita tangkap dah. Iya.
lihat apa dia lagi nungguin di situ